Dicomotin atu-atu. Ke mana sih tuh anak pada perginya? Kita di sini, Po.
Udah ikan gue dicomot, mana bikin kaget lagi. Hah, gue mesti bagaimana sih?
Suara apa itu?
Wah, bisa berabe nih kalau ketahuan Pak Kiai.
Ini masalah satu belum kelar, timbul masalah lain.
Mending kita kabur ya, kita kabur.
Tahu ah, bodoh.
Kayak suara petasan.
Siapa yang berani melempar petasan ke arah aku, ha?
Oh, lihat tuh.
Yang lempar petasan tuh.
Mulai hari ini, aku akan mengibarkan bendera perperangan.
Kepada kedua anak itu.
Mending kita kaburnya, mending kita kaburnya.
Lagi ngomong sama Opo.
Di sepertiga malam, Allah turun ke langit pertama.
Allah bilang, siapa yang mau aku ampuni dosa.
Dosanya.
Lalu Allah bilang lagi, siapa yang mau aku kabulkan doa-doanya?
Terus doa anak ini emang dikabulin, Kiai?
Setiap Mongol nanya nih ke bocah.
Udah kayak ban lagi dipompa.
Makanya sholat tahajud.
Rindu, Bang.
Iya, gue denger.
Kan ngomongnya kenceng, Kiai.
Dipanggil-panggil, dokem baik. Di malah dibuang mukanya. Mukanya jangan dibuang-buang. Melengos, melengos. Wah, wah, wah, wah. Oe.
Kalau bangun tuh bilang-bilang. Jatuh tahu. Apa sih? Bang bengong. Bukan pakai dibuang-buang.
Melengas-melengos. Orang tuh banyak yang cari muka. Ntar mukanya dicomot tuh sama orang gimana. Paman.
Cie, cie, ada yang kangen sama emak bapaknya. Rindu nih ya kayak lagu.
Iya, lucu kali. Masak sambil joget sambil nyanyi.
Tung tung tak tung. Aduh, kita jalan mulu kayak kan kredit. Perut aku jadi lapar nih.
Sepertinya aku mencium aroma ikan.
Emang kamu kira Naruto?
Makin jelas, makin padat, makin mantap, makin jos.
Sekarang kita harus mindik-mindik ke anak curut.
Anak curut, anak kucing.
Ya, jamblang benyek ngapain datang kemari?
Kalau kayak gini kan harus perlu dilestarikan.
Enak banget.
Kayak masakane simbokku.
Wah, ini dia yang dicari-cari.
Iki enak, enak banget.
Ambil sudah ikannya itu.
Ikan goreng gua ya?
Tadi yang makan kucingnya.
Bener-bener ya tuh anak-anak, ikan gue dicomotin atu-atu.
Ke mana sih tuh anak pada perginya?
Kita di sini.
Udah ikan gue dicomot.
Gue mesti bagaimana sih sama tuh anak-anak?
Permisi, Mpok.
Jangan kayak tuh anak tuh tadi.
Lu jangan bandel-bandel.
Jangan kayak tuh yang gendut tuh.
Lu jangan ngambil ikan ya.
Bener ya aku dikerjain ya Allah.
Tempe gua angus.
Emang bener-bener dah tuh anak-anak ya.
Demen banget ngerjain.
Mau ngomong apa sama Pak Kiai?
Kalau ikannya berkurang.
Masa kok menggerutu begitu?
Anak-anak, Pak Kiai.
Kalau kerja pengen aman dan berkah.
Dimulai selalu dengan bismillah.
Nanti dilanjut pakai salawat.
Pasti makanannya berkah.
Jangan ngelakuin yang lain-lain.
Kamu tadi pasti nggak baca bismillah dulu.
Main masak aja sembarangan.
Kebiasaan kamu sambil joget.
Biar gak bete.
Ya udah lanjutin masaknya ya.
Kiai periksa di sana dulu.
Waalaikumsalam Pak Kiai.